Berapakah biaya yang dibutuhkan untuk membuat satu produk iPhone 8 Plus?
Jika dibongkar, komponen pertama, yakni layar, biaya pembuatannya sebesar Rp579.000.
Komponen kedua berupa penyokong daya utama, biaya pembuatannya Rp53.000.
Komponen ketiga berupa dual kamera yang ditingkatkan hasil bidikannya dari iPhone 7.
Menelan biaya Rp498.000.
Komponen selanjutnya berupa modem.
Dengan harga Rp801.000, modem dirancang untuk mendukung ponsel gigabit LTE.
Sedangkan pada sistem sensor, Apple membutuhkan biaya pembuatan sebesar Rp175.000.
Tidak hanya komponen utama, komponen pendukung lainnya pada iPhone 8 Plus menelan biaya hingga 2,6 juta rupiah.
Biaya pembuatan iPhone 8 Plus pada model 256 GB ini mencapai 4,9 juta rupiah.
Tentunya harga produksi ini belum termasuk biaya desain dan lain-lain seperti marketing dan promosi.